Sesaat lagi Anda akan menyaksikan TED Talk in association with.
Halo pemirsa, Anda menyaksikan TED Talk bersama saya Diana Dwika.
Topik episode Teh Talk kali ini akan membahas perihal modernisasi.
Dan pemerataan infrastruktur telekomunikasi.
Serta peningkatan infrastruktur berbasis penggunaan komponen dalam negeri.
Bagi pertumbuhan ekonomi Indonesia di masa pandemi COVID-19.
Dan saat ini sudah hadir bersama saya Bapak Herlan Wijanarko.
Beliau adalah Direktur Network and IT Solution PT Telkom.
Pak Herlan, selamat malam.
Selamat malam Mbak Diana.
Iya, Pak Herlan, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Pak Herlan, kalau kita melihat kondisi geografis Indonesia.
Di mana Indonesia adalah negara kepulauan.
Kemudian untuk menghadirkan atau memeratakan akses informasi di seluruh wilayah Indonesia.
Ini pastinya menjadi tantangan tersendiri ya, Pak.
Tapi mau tidak mau hal ini sangat dibutuhkan untuk bisa memajukan bangsa Indonesia.
Bagaimana Telkom memandang hal ini dan juga mungkin Pak Herlan bisa menjelaskan.
Langkah aktif apa saja yang selama ini sudah dilakukan oleh Telkom?
Jadi saat ini Telkom sudah memiliki network ya.
Network infrastruktur network yang terbentang dari Sabang sampai Merauke.
Jadi kita memiliki berbagai macam infrastruktur menyambungkan titik-titik di seluruh wilayah ini.
Antara lain misalnya kita sudah menggelar fiber optic.
Baik yang melalui jalur darat, kemudian juga melalui jalur laut yang kita sebut sebagai submarine cable.
Kemudian juga kita menggunakan radio microwave yang ada di Pulau Sumatera, Kalimantan.
Kemudian di Sulawesi dan kepulauan kita lainnya.
Dan termasuk kita juga menggelar fiber optik untuk akses ke rumah pelanggan.
Jadi semua ini kita sebut sebagai Indonesia Digital Network.
Jadi pada intinya kita membangun connectivity gitu ya bagi seluruh masyarakat di negeri ini.
Sehingga mereka memiliki akses ke akses informasi melalui jaringan internet.
Sebagai contoh, saat ini Telkom memiliki
Layanan fixed broadband atau dikenal sebagai IndiHome.
Kemudian kira-kira 5.000 kecamatan dan 34.000 kelurahan atau desa di seluruh Indonesia.
Dengan customer base sekitar 7,8 juta pelanggan.
Kemudian Telkom juga menyiapkan layanan mobile broadband melalui anak perusahaan Telkomsel.
Yang saat ini kita telah memiliki kurang lebih 228 ribu BTS di seluruh pelosok tanah air.
Berikutnya, Telkom juga ikut serta melalui program USO, ya, Universal Service Obligation.
Melalui Telkomsel juga, dan kita bekerja sama dengan Bakti.
Untuk membangun jaringan 4G di seluruh site Yusho, yaitu daerah.
3T kita sebut ya.
Terdepan, terluar, dan tertinggal. Berikutnya Telkom juga berkomitmen terus.
Pelosok Indonesia demi pemerataan akses telekomunikasi. Demikian, Mbak.
Iya, Pak Herlan, artinya.
Akan mewujudkan masyarakat Indonesia yang tidak.
Hanya sejahtera, tapi juga memiliki.
Daya saing global begitu ya Pak?
Begini Mbak Diana, jadi
Pemerataan infrastruktur telekomunikasi yang kita.
Bangun yang bisa menjangkau.
Indonesia tentu ini akan berkontribusi.
Dalam peningkatan ekonomi.
Di masyarakat ya, terutama.
Kecil, dan menengah.
Jadi para pelaku bisnis ini dapat
Mengakses aplikasi-aplikasi e-commerce.
Sehingga mereka dapat.
Melakukan kegiatan ekonomi.
Secara daring. Dan ini tentu.
Akan memberikan banyak nilai tambah bagi.
Mereka. Jadi dengan
Ini akan memberikan
Peluang untuk akses.
Market yang lebih luas.
Sehingga akan memacu para pelaku bisnis.
Untuk lebih berdaya saing.
Baik di market domestik.
Maupun di market.
Internasional. Demikian, Mbak Dian.
Iya, baik. Tadi Pak Herlan juga
Sempat menyebutkan bahwa.
Pembangunan atau peningkatan akses informasi ini.
Juga dilakukan di kawasan-kawasan.
Ya Pak, kawasan.
Terluar, tertinggal dan juga.
Terdepan. Mungkin bisa dijelaskan.
Wilayah-wilayah mana saja yang saat ini tengah melakukan
Pembangunan, Pak? Jadi.
Tidak hanya di
Jawa, apalagi di perkotaan.
Di seluruh Indonesia termasuk.
Jadi salah satunya Telkom.
Kabel laut ring Maluku.
Papua yang menghubungkan pulau-pulau.
Di daerah timur termasuk pulau-pulau.
Sekitar Nusa Tenggara.
Telkom sendiri telah membangun layanan.
Di 13 pulau terluar.
Dengan kapasitas bandwidth 190 hub.
Kita juga bersinergi dengan.
Kementerian Komunikasi.
Dengan Kemkominfo lewat.
Itu tentu saja gabungan sinergi.
Dari kolaborasi ini.
Titik-titik wilayah kita.
Dari Sabang sampai Merauke, sehingga.
Masyarakat memiliki akses informasi.
Melalui jaringan internet yang
Kita siapkan. Ya, jadi beberapa
Pulau yang sudah kita.
Masukkan dalam connectivity kita.
Antara lain ada Pulau Bintan.
Pulau Karimun, Pulau Kei.
Pulau Alor di Nusa Tenggara.
Kemudian juga ada Pulau Liran.
Wetar. Nah, itu semua adalah pulau-pulau.
Terluar yang tadi masuk dalam kategori 3T.
Dan tentu kita akan terus mengembangkan.
Infrastruktur ini untuk mengcover.
Seluruh pulau terluar yang pada saat ini.
belum mendapatkan akses ke jaringan internet
dan demikian mbak diana
iya artinya bahwa sekarang kita akan mengembangkan jaringan internet
dan demikian mbak diana iya artinya bahwa sekarang kita akan mengembangkan jaringan internet dan demikian mbak diana
Sekarang daerah-daerah 3T ini juga memiliki akses informasi.
Yang sama dengan kota-kota besar lainnya di Indonesia begitu ya Pak.
Nah, kalau kita melihat situasi saat ini.
Bahwa sudah 7 bulan Indonesia ini berada di
Situasi pandemi COVID-19.
Di mana masyarakat saat ini aktivitasnya semuanya.
Dilakukan lebih banyak di rumah.
Kemudian juga aktivitas belajar mengajar dilakukan secara daring.
Bagaimana Telkom menyikapi hal ini, Pak Herlan?
Baik, Mbak Diana.
Tentu Telkom sangat mendukung upaya pemerintah.
Untuk pencegahan penularan virus COVID-19.
Jadi ada beberapa inisiatif yang sudah kita lakukan.
Yang pertama tentu dukungan connectivity ya.
Penyediaan jaringan di area-area pusat penanganan COVID-19.
Seperti rumah sakit darurat.
Kemudian posko bersama BUMN.
Juga seperti command center rumah sakit BUMN.
Kemudian kita siapkan juga.
SNG untuk BNPB.
Termasuk untuk Kementerian Kesehatan.
Kemudian kita juga menyiapkan dukungan aplikasi, Mbak Diana.
Jadi seperti mungkin sudah diinstal ya di masyarakat.
Kita punya aplikasi Peduli Lindungi.
Aplikasi yang memberikan informasi.
Apakah daerah suatu daerah itu.
Uh,
Darah merah, kemudian darah hijau. Jadi.
Diharapkan masyarakat semakin banyak yang
Menginstal aplikasi Peduli Lindungi ini.
Dan itu yang kita siapkan.
Kemudian kita juga menyiapkan dashboard untuk memonitor perkembangan proses recovery.
Terhadap pandemi COVID-19 ini.
Kemudian kita juga memberikan dukungan layanan dan produk.
Melalui IndiHome, kemudian Telkomsel, CloudX.
Jadi di masa pandemi ini tentu banyak aktivitas yang dilakukan di rumah.
Belajar di rumah, bekerja di rumah.
Dan ini tentu membuat pola pemakaian internet kita berubah.
Jadi secara aplikasi masyarakat melakukan apa namanya working from home, learning from home.
Melalui cloud, CloudX ya, kita punya aplikasi CloudX.
Kemudian tentu dengan kebutuhan ini traffic akan meningkat.
Dan kita sudah menyiapkan infrastruktur dengan kualitas yang lebih baik.
Dan bandwidth ya, bandwidth yang lebih besar sesuai dengan kebutuhan masyarakat saat ini.
Kemudian tidak lupa pula kita juga selalu berpartisipasi untuk bantuan sosial.
Melalui CSR kita pada kelompok-kelompok masyarakat yang memang membutuhkan di masa pandemi COVID ini.
Jadi sebagai gambaran Mbak Diana, di masa pandemi ini
Di mana semua banyak dilakukan di rumah ya, bekerja di rumah, belajar di rumah.
Traffic IndiHome kita mengalami.
Mengalami kenaikan sampai.
Dan tentu ini memerlukan kualitas infrastruktur ya, khususnya network telekomunikasi yang lebih baik.
Lebih handal dan bandwidthnya lebih besar.
Dan itu semua sudah kita antisipasi.
Demikian Mbak Diana.
Ya, artinya Telkom tetap berkomitmen untuk menghadirkan user experience yang berkualitas seperti itu ya, Pak Herlan.
Nah, ini saat ini kita kan belum tahu ya Pak, untuk pandemi ini kapan akan berakhir, kita harapkan segera.
Tapi ini bisa juga menjadi ruang bagi Telkom untuk melakukan akselerasi digital.
Lantas bagaimana solusi yang saat ini Telkom lakukan di tengah situasi yang sangat sulit ini, Pak Herlan?
Jadi kita memiliki tiga platform, Mbak Diana.
Pertama digital connectivity, kemudian digital platform, dan digital service ya.

Platform connectivity kita menyiapkan tadi ya, produk IndiHome ya, untuk fixed broadband yang ini memberikan akses internet pada masyarakat yang apa namanya tinggal di rumah ya, sebagai fixed broadband.
Kemudian melalui Telkomsel juga kita menyiapkan connectivity.
Jadi ada produk bebas akses 60 GB untuk aplikasi kolaborasi Telkom Cloud misalnya.
Jadi fasilitas khusus yang disiapkan untuk para pelanggan yang menggunakan Telkom Cloud.
Kemudian secara platform kita juga menyediakan You Meet Me ya.
Aplikasi untuk teleconference, kemudian ada CloudX.
Kemudian tadi juga saya sebutkan Telkom menyiapkan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk mengetahui bahwa di posisi kita ini posisi apa namanya merah, kuning atau posisi hijau ya.
Kondisi COVID di lingkungan kita.
Kemudian di sisi services kita juga menyiapkan aplikasi-aplikasi untuk misalnya ada Sako, ya, mikrologistik untuk percepatan komersialisasi UMKM.
Kemudian kita juga misalnya menyiapkan dashboard logistik dan ketersediaan kamar atau alat kesehatan di rumah sakit BUMN dan khususnya apotek seperti ini.
Jadi itu inisiatif-inisiatif yang dilakukan oleh Telkom dalam upaya membantu pemerintah untuk lebih meringankan masyarakat di masa pandemi.
Demikian, Mbak Diana.
Iya Pak Erlan, seperti CloudX yang saat ini tengah kita gunakan bersama ini ya Pak ya.
Pastinya banyak digunakan di tengah kondisi pandemi saat ini saat work from home ataupun belajar dari rumah.
Pak Erlangga, kita akan membahas lebih jauh mengenai akselerasi dan juga digitalisasi yang dilakukan oleh Telkom.
Sesaat lagi di segmen kedua.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di TED Talk CNN Indonesia.
In association with Anda masih di Teh Talk bersama saya Diana Twika dan narasumber kita Bapak Herlan Wijanarko, Direktur Network and IT Solution PT Telkom.
Pak Herlan, kita lanjutkan perbincangan kita.
Kali ini kita ingin membahas mengenai akselerasi dan juga digitalisasi yang dilakukan oleh Telkom.
Seperti yang kita ketahui saat ini Telkom sudah melakukan modernisasi infrastruktur telekomunikasi ya Pak di sejumlah wilayah di Indonesia.
Ini tujuannya apa dan seperti apa bentuknya, Pak?
Seiring dengan kebutuhan layanan broadband yang terus meningkat, ya.
Perilaku konsumen yang semakin mengadopsi gaya hidup digital.
Baik di segmen consumer maupun di solusi ICT pada segmen korporasi.
Maka saat ini Telkom sedang bertransformasi dari perusahaan telco menjadi digital telco.
Jadi Telkom melihat dinamika perubahan tersebut dalam tiga perspektif ya.
Yaitu domain bisnis digital.
Nah, sebagai penyedia utama pada layanan broadband di Indonesia,
Telkom tetap terus memperkuat posisinya sebagai market leader pada domain digital connectivity.
Dengan menghadirkan layanan berkualitas dengan jangkauan terluas.
Dan salah satunya dengan melakukan modernisasi jaringan akses.
Yang selama ini menggunakan tembaga.
Kita modernisir menggunakan fiber optik.
Dan itu kita sebut sebagai modern broadband city.
Jadi konsep modern broadband city adalah kita melakukan upgrade jaringan.
Yang semula berbasis pada tembaga atau copper.
Menjadi fiber optik ya.
STO-STO Telkom yang memiliki teritori sesuai dengan ibu kota kabupaten pemerintah.
Jadi ada beberapa benefit dari program Modern Broadband City ini.
Tentu ada yang bagi pelanggan, kemudian bagi pemerintah.
Pertama bagi pelanggan tentu.
Pelanggan akan mendapatkan dan menikmati layanan triple play IndiHome ya.
Dan keragaman konten dengan kualitas broadband.
Kemudian kedua, pelanggan juga akan mendapatkan new experience.
Terhadap limitless bandwidth.
Jadi bandwidth yang sekarang sudah limitless ya, tidak.
Kemudian benefit bagi pemerintah tentu.
Kita mendukung suksesnya program pemerintah terkait dengan penyediaan alat produksi broadband.
Yang bisa menjangkau di seluruh wilayah Indonesia.
Kemudian juga akses pita lebar ke seluruh pelosok tanah air.
Yang diharapkan dapat mendukung pertumbuhan ekonomi.
Dan fiberisasi ini akan menjangkau di seluruh ibu kota kabupaten.
yang jumlahnya empat ratus lima puluh sembilan
Demikian, Mbak Diana.
Ya, Pak Herlan, ketika kita berbicara mengenai modern broadband city,
Mungkin kita bisa menyebutkan sejumlah daerah seperti Madiun, Tulungagung, dan juga Kediri ya Pak ya.
Nah, ini sebenarnya yang masuk kepada kriteria modern broadband city itu bagaimana, Pak Herlan?
Jadi modern city ini tidak bisa dilakukan secara instan.
Tapi perlu berproses.
Mulai dari pembangunan fiber optik.
Kemudian kita lakukan migrasi service.
Kemudian kita upgrade juga perangkat-perangkat di pelanggan.
Jadi pelaksanaan modernisasi akses ini kita menggunakan konsep granularity kita sebut.
Ini istilah internal kita ya.
Di mana seluruh kegiatan yang dilakukan terintegrasi.
Dan pelaksanaannya juga melibatkan seluruh pihak yang ada di Telkom maupun para mitra penyedia teknologi.
Kita juga membuat kriteria seperti apa yang disebut sebagai modern broadband city.
Jadi kriteria yang pertama tentu.
Ini merupakan bagian dari ibu kota kabupaten yang ada di negeri ini.
Kemudian kriteria yang kedua.
Seluruh pelanggan di ibu kota kabupaten tersebut.
Sudah dilayani dengan fiber optic.
Yang semula kita layani menggunakan tembaga.
Kemudian yang ketiga juga.
Jika di kota tersebut memiliki lebih dari satu node Telkom,
Maka seluruh node Telkom yang ada di kota itu harus sudah full fiber.
Progresnya juga sudah cukup mengembirakan, Mbak Diana.
Jadi kemudian ada 346 IKK.
Dan ada satu pulau.
Jadi kalau di apa namanya di yang sudah full fiber.
Satu pulau Kalimantan.
Kemudian di Sumatera Utara.
Kemudian di Sulawesi.
Dan Kendari sudah.
Jadi secara program gitu Mbak Diana.
Di tahun 2020 ini.
kita sudah mencapai tiga ratus empat puluh enam ikk
Dan mudah-mudahan nanti sampai dengan tahun 2000.
Bisa kita selesaikan seluruh ibu kota kabupaten yang jumlahnya.
Iya, Pak Herlan, ini luar biasa sekali.
Artinya dengan kemunculan Modern Broadband City ini.
Diharapkan potensi-potensi daerah bisa dipromosikan.
Tidak hanya secara nasional tapi juga internasional.
Kita akan membahas lebih jauh lagi seperti apa.
Bantuan atau upaya yang dilakukan oleh Telkom.
Untuk memajukan ekonomi Indonesia di segmen ketiga.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Tetaplah bersama kami di Teh Talk CNN Indonesia.
In association with. Terima kasih Anda masih menyaksikan TED Talk bersama saya, Diana Dwika.
Dan narasumber kita Bapak Herlan Wijanarko.
Pak Herlan, kita lanjutkan perbincangan kita.
Sejak pandemi COVID-19 ini dunia usaha di Indonesia ini terpuruk ya Pak.
Produktivitas ekonomi di Indonesia yang pastinya terdampak sekali.
Lantas bagaimana upaya Telkom untuk bisa memajukan ekonomi nasional?
Di era digital saat ini, Pak Herlan?
Kami Telkom secara konsisten.
Untuk ikut mendorong pertumbuhan ekonomi nasional.
Jadi salah satu upaya yang kita lakukan adalah
Melalui program peningkatan tingkat komponen dalam negeri.
Atau kita sebut sebagai TKDN ya.
Di dalam korporasi Telkom Group.
Jadi program peningkatan penggunaan produk dalam negeri.
Atau biasanya kita sebut sebagai P3DN gitu ya.
Ini adalah program pemerintah.
Yang bertujuan untuk
Memberdayakan industri dalam negeri.
Dan juga untuk memperkuat struktur industri nasional.
Jadi dalam rangka mengurangi.
Ketergantungan kita terhadap produk-produk impor.
Jadi Telkom sudah mengimplementasikan program P3DN ini.
Dengan cara kita dorong terus supaya peningkatan level TKDN.
Di dalam grup ya.
Di dalam korporasi.
Di mana selama ini kita berkolaborasi dengan.
Teknologi owner yang dari luar negeri.
Masukkan barangnya ke kita untuk mengembangkan telekomunikasi.
Jadi kita meningkatkan TKDN tidak hanya dari sisi persentase.
Tetapi kita juga berusaha memperluas area implementasinya.
Tentu ini harus didukung dengan.
Kebijakan-kebijakan yang kita susun di dalam grup gitu ya.
Yang memastikan bahwa.
Proses akuisisi teknologi yang kita lakukan.
Terus bisa mendorong penggunaan komponen dalam negeri.
Jadi sebagai gambaran,
Tren TKDN di Telkom Group terus meningkat. Ya.
Dari di tahun 2016 kira-kira masih.
Jadi kami mentargetkan.
Jadi sebagai gambaran juga bahwa.
Potensi peningkatan TKDN.
Terbesar yang di Telkom saat ini.
Itu di area broadband.
Juga di sisi transmisi.
Khususnya pada komponen fiber optik.
Termasuk juga di
Perangkat-perangkat yang ada di lokasi pelanggan. Ya.
Seperti ONT, set top box.
Juga kabel fiber.
Baik untuk transmisi long haul.
Maupun untuk kabel fiber.
Yang digunakan untuk akses ke pelanggan.
Pak Herlan, untuk kuantitas penggunaan komponen
Buatan dalam negeri ini kan semakin meningkat ya Pak.
Digunakan oleh Telkom.
Tapi di sisi lain kita juga harus melihat.
Bahwa komponen buatan dalam negeri ini.
Juga memiliki kualitas yang seharusnya.
Sama dengan kualitas impor.
Atau bahkan lebih baik.
Bagaimana Telkom menyikapi hal ini, Pak Herlan?
Kita tetap ya berusaha berperan aktif.
Dalam memberdayakan pengusaha dalam negeri.
Agar mampu bersaing dengan produk impor.
Serta kita juga bekerja sama dengan.
Otoritas atau regulator terkait.
Untuk memberikan masukan dalam penyusunan sertifikasi.
Bagi produk atau jasa jasa industri dalam negeri.
Kami Telkom juga berkolaborasi.
Dengan para mitra.
Yang selama ini membantu Telkom dalam
Pembangunan infrastruktur telekomunikasi.
Jadi pada prinsipnya.
Ikut mendorong TKDN ini.
Berkolaborasi dengan semua stakeholder yang terkait.
Maupun mitra kita yang ada di domestik.
Yang memproduksi komponen-komponen di dalam negeri.
Ya, Pak Herlan, mungkin bisa dijelaskan.
Seperti apa sih?
Goals atau harapan.
Dampak yang akan dirasakan.
Dari penggunaan atau peningkatan.
Penggunaan produk atau komponen dalam negeri ini, Pak?
Mendukung program peningkatan.
Penggunaan produk dalam negeri ini.
Dari pemerintah ya.
Salah satunya untuk mengurangi komponen impor.
Dan menyerap lebih banyak tenaga kerja.
Mendorong pertumbuhan ekonomi nasional.
Menjadi lebih baik ke depannya.
Dan tentu kita tetap harus.
Mengedepankan aspek kualitas dan.
Demikian, Mbak Dian.
Baik, iya Pak Erlangga.
Menjadi pertanyaan terakhir saya.
Bagaimana langkah konkret yang sudah dilakukan?
Oleh Telkom untuk mewujudkan.
Kedaulatan telekomunikasi di Indonesia?
Akan terus berupaya menghadirkan.
Titik di wilayah tanah air ini.
Secara masif ya.
Melalui berbagai moda telekomunikasi.
Tadi sudah saya jelaskan.
Ini baik di domestik.
Jadi demi mendukung.
Pemerataan akses informasi masyarakat Indonesia.
Tetap berkomitmen dan berinisiatif.
Untuk mendukung program pemerintah.
Dalam penanggulangan COVID-19.
Pusat-pusat kesehatan, rumah sakit, dan
Kemudian juga berupa aplikasi-aplikasi.
Jadi tadi ada aplikasi.
Ya. Kemudian yang ketiga,
Kita akan selalu.
Mendukung percepatan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Melalui dukungan ICT.
Untuk para pelaku usaha dan pelaku bisnis.
Kemudian yang keempat,
Telkom selalu berupaya.
Mendukung digitalisasi seluruh Indonesia ini.
Saudara-saudara yang lain di perkotaan.
Kemudian yang terakhir.
Terus mendorong peningkatan.
Tingkat komponen dalam negeri.
Di korporasi ya.
Di lingkungan Telkom Group.
Ini tentu juga dalam upaya mendukung pemerintah.
Pertumbuhan ekonomi nasional.
Memang langkah agresif.
Tengah dilakukan Telkom ini.
Bisa segera menghadirkan.
Yang bisa memajukan.
Ekonomi Nasional Indonesia.
Menghadirkan masyarakat yang sejahtera.
Dan juga memiliki daya saing global.
Begitu ya Pak Herlan?
Terima kasih banyak.
Pak Herlan Wijanarko.
Dan pemirsa, demikian.
Tadi perbincangan saya.
Dengan Pak Herlan Wijanarko.
PT Telkom Indonesia.
Dan perbincangan tadi.
Mengakhiri Teh Talk kali ini.
Saya Diana Twika undur diri.